Hari Sumpah Pemuda.
Ada banyak cara memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Yang dilakukan pemuda kreatif Kota Probolinggo, Jawa Timur misalnya.
Dengan menggelar Jazz Museum yang menampilkan tembang daerah.
Sementara itu di Jawa Tengah memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Ribuan warga Kabupaten Semarang menggelar acara ngopi massal.
Memperingati Hari Sumpah Pemuda yang jatuh pada 28 Oktober.
Para pemuda kreatif Kota Probolinggo menggelar pertunjukan musik jazz lagu daerah.
Di Museum Kota Probolinggo pada Sabtu malam.
Sejumlah band lokal tampil dalam acara Jazz Museum 2018 ini.
Seperti R3 Band, K-Band, dan Salt and Pepper Band.
Bukan hanya band lokal, pertunjukan musik jazz ini juga mendatangkan pemusik.
Yang menggunakan alat musik petik sape untuk mengiringi lagu kebangsaan dan lagu daerah.
Pada penghujung acara, penonton bersama-sama menyanyikan lagu Satu Nusa.
Satu bangsa yang menambah semangat Hari Sumpah Pemuda.
Pada awalnya sih kami selaku
Selaku media begitu ya.
Banyak dua kali meliput event-event jazz.
Yang saya lihat jas-jas ini memang banyak modelnya.
Banyak banyak alirannya begitu.
Namun kita sebagai bangsa Indonesia kaya dengan aneka ragam budaya.
Bahasa, mengapa tidak?
Lagu daerah, lagu-lagu kebangsaan.
Untuk dibikin jazz.
Sebenarnya tujuannya ini sebenarnya hanya untuk mengingatkan kembali.
Bahwa kita punya banyak udang.
Punya banyak bahasa.
Dan salah satu untuk biar tetap lestari budaya kita.
Salah satunya dengan Musik.

mungkin kita akan jelas
mungkin pemerintah wajis
pemerintah wajis akan semakin semaning besar
pemuda kota probolinggo
Format yang berbeda, mungkin yang jelas mungkin penikmat jazz akan.
Semakin semakin penasaran.
Adapun di Jawa Tengah, ribuan warga Kabupaten Semarang.
Menggelar acara ngopi massal.
Tidak sembarang kopi yang diminum.
Tetapi warga minum kopi produksi lokal.
Kegiatan yang berpadu dengan pergelaran budaya ini.
Juga menandai gerakan cinta produk lokal.
Sebagai wujud nasionalisme.
Dan dukungan terhadap ekonomi kerakyatan.
Ya, sing terutama untuk petani.
Itu meningkatkan kesejahteraan petani sendiri.
Ya, harapannya agar semua warga bisa mencintai produk lokal.
Produk yang dibuat dari produk kita sendiri.
Gerakan cinta produk kopi lokal ini.
Mendapat apresiasi dari pemerintah Kabupaten Semarang.
Pemerintah juga berkomitmen mendukung produksi kopi lokal.
Agar dapat bersaing di pasar nasional ataupun internasional.
Kalau kita hidup di Kabupaten Semarang.
Dan kita suka kepada Kabupaten Semarang.
Ayo kita bela dengan cara membeli.
Maka suka Kabupaten Semarang kita bela.
Sukabela. Program kita adalah program Sukabela.
Dan kita sekarang sudah mendirikan beberapa toko gotong royong.
Toko Tomira atau toko milik rakyat.
Termasuk disediakan kopi, di mana-mana ada kopi seperti itu.
Dan ini.
Udah hampir setiap kecamatan.
Ada toko gotong royong ini yang memanfaatkan produk-produk dari UMKM yang ada.
Jadi bersama-sama untuk bisa bersaing dengan toko-toko modern yang lain.
Pesta rakyat bertema kopi tersebut diharapkan dapat menjadi momentum.
Untuk meningkatkan perekonomian petani kopi.